Rencana pembelajaran tatap muka disambut baik sejumlah kepala sekolah di Surabaya.
Namun, mereka memilih menunggu kejelasan kebijakan yang diambil oleh pemerintah.
Pasalnya, selama ini rencana pembelajaran tatap muka sudah berulang kali diwacanakan, namun selalu gagal.
Sejumlah sekolah sudah menyiapkan semua hal yang menjadi syarat pembelajaran tatap muka terbatas.
Bahkan, mereka beberapa kali sudah menggelar simulasi.
Kami sebenarnya sudah kita siapkan mulai awal kita sudah menyiapkan mulai tahun ajaran baru.
Kapan pun nanti diminta oleh Diknas, kami akan siap untuk melaksanakan seperti itu.
Jelas ini jadwalnya juga sudah jadi, Bapak.
Kami kalau jadwal sudah siap, Mbak, untuk yang PTM nanti yang 25% bagaimana, yang 50% bagaimana, kami sudah siap.
Tinggal kami nanti melaksanakan saja.
Untuk guru.
Yang sudah mendapatkan vaksin dosis 2 sebanyak 77% dan dosis 1 ada 88%.
Namun vaksin untuk pelajar sampai saat ini masih relatif rendah cakupannya.
Dari data Dinas Pendidikan Jawa Timur, jumlah siswa untuk SMA, SMK, dan SLB mencapai 1,3 juta siswa.
Untuk yang sudah divaksin dosis 1 baru 8% dan dosis 2 hanya 1,5%.
5%.
Ini menjadi peringatan bagi sejumlah epidemiolog karena angka kematian anak karena COVID di Jawa Timur salah satu yang tertinggi di Indonesia.
Hingga awal Agustus 2021, ada 125 anak dilaporkan meninggal karena COVID.
Itu menunjukkan bahwa perlindungan kita terhadap anak rendah.
Dan kita meskipun angka CFR pada anak itu kecil, kita tidak boleh menganggap itu hanya sebagai statistik.
Satu orang anak pun meninggal.
Itu kelengahan kita, nggak boleh terjadi.
Wahid Wahyudi, Kepala Dinas Pendidikan Jawa Timur mengakui rendahnya vaksinasi untuk pelajar.
Maka pada 3 hari ke depan, yaitu Sabtu dan Minggu, juga akan dilakukan vaksinasi serentak di SMK dan SMA Kabupaten Kota se-Jawa Timur sebanyak 57.000 dosis.
Wahid mengingatkan ada perbedaan dalam penerapan pembelajaran.
Tatap muka di setiap level.
Tim Liputan, CNN Indonesia.